Nyai, aku merasa hatiku patah, anganku hancur, harapanku pupus karena aku tidak tahu siapa diriku sebenarnya.
Bagaimana mungkin aku tidak mengenali diriku sendiri?
Aku mengerti perasaanmu, Nimas. Tapi Nimas harus mencoba memahami hati yang patah, angan yang hancur, harapan yang pupus.
Semua itu tidak berarti apa-apa. Sebab hidup harus terus berjalan.
Dan hanya satu yang harus bisa Nimas lakukan.
Hamba akan melaksanakan perintah Gusti Prabu.
Tajur Agung, kau juga akan segera kuangkat untuk jadi pengawal pribadiku.
Agar kau memiliki kekuasaan penuh untuk menyelidiki setiap sudut istana Pajajaran.
Dan aku harap kau bisa segera menyelesaikan masalah penopeng ini.
Untuk kelancaran tugasmu, kau akan aku beri rencana khusus.
Pakailah lencana itu di setiap tugasmu.
Dan jika ada orang yang menentang perintahmu, sama saja orang itu menentang sebuah perintah raja.

Pada saat aku mengenakan rencana ini padamu.
Sendika Gusti Prabu.
Hamba akan mempertaruhkan jiwa dan raga hamba untuk Gusti Prabu.
Dan keagungan Pajajaran.
aku terima sumpahmu
3, 2, 3, 3,
sendika gusti prabu
Untuk itu, aku akan menghabisimu dengan tangan orang lain. Karena
Tanganku ini terlalu bersih untuk melakukan pekerjaan itu. Dan agar.
Raka Prabu Sorandaka tidak bisa mengendus rencana besarku ini.
Hei musuh Salakapura, ini akibat karena kau telah melawan Gusti Prabu Sorandaka.
Dan sekarang membusuklah di dalam penjara.
Kau memberikan jalan keluar untukku, Sabda.
aku akan mencari
Aku masih tidak habis pikir. Kenapa Patih itu menyerangku dan ingin membunuhku, Nyai?
Maksudnya Gusti Patih Tunggak Semi.
Ya, siapa lagi? Dialah orangnya.
Dialah orangnya, dialah orangnya. Aduh. Maaf nih, Mas.
Nyai, aku sedang tidak bercanda denganmu.
Ampun nih Mas, barangkali itu hanya kesalahpahaman saja.
Mungkin Gusti Patih.
Kaget karena.
Mengira Nimas adalah penyusup.
Karena ada orang asing di halaman istana nih, Mas.
Lantas kenapa dia memanggilku dengan sebutan nama Anggrahini?
Masa sih? Mungkin ini masalah dengar barangkali, ya kan?
Ini.
Tapi bukankah nama itu terdengar lebih indah?
Dan kenapa nama itu begitu akrab di telingaku?
Siapakah gerangan pemilik nama itu?
Aduh, aduh, aduh.
Nimas kesambet roh jahat.
Aku harus melakukan sesuatu.
Jompat jampe harumpat.
Jompa, jampe, harupat.
Pokoknya jangan terlalu banyak berpikir.
Khawatirnya nanti ada jurik masuk ke tubuh Nimas.
Nanti bisa kesurupan, bisa kesambet.
Pokoknya Nimas harus ingat.
Semakin banyak Nimas berpikir.
Semakin sulit Nimas mengingat.
Barangkali saja ini memang takdir yang harus Nimas jalankan.
Tapi aku takut, Nyai.
Dan untuk apa aku ada?
Aku takut aku tidak kuat menjalani ini semua, Nyai.
Dan berpura-pura bisa bersabar.
Menerima takdir Dewata.
Tenangkan diri Nimas.
Aku harus bagaimana, Nyai?
Aku merasa hatiku patah.
Karena aku tidak tahu siapa diriku sebenarnya.
Bagaimana mungkin aku tidak mengenali diriku sendiri?
Aku mengerti perasaanmu, Nimas.
Tapi Nimas harus mencoba memahami.
Hati yang patah.
Harapan yang pupus.
Semua itu tidak berarti apa-apa.
Sebab hidup harus terus berjalan.
Dan hanya satu yang harus bisa Nimas lakukan.
Aku juga dahulu merasakannya, Nimas.
Terkadang hati kita harus hancur terlebih dahulu.
Untuk membentuk keindahan yang baru.
Seperti juga dirimu.
Aku mencoba bertahan selama ini.
Menunggu kekasihku Nimas Tirtawati.
Hingga akhirnya aku menemukanmu kembali.
Sepertinya aku harus pamitan padamu.
Aku harus meneruskan pengembaraanku.
Paman ingin pergi ke mana?
Paman tidak menunggu sesaat lagi.
Hingga keadaan paman pulih.
Percuma aku melakukan semua itu.
Karena aku sudah tidak punya tujuan hidup lagi.
Hanyalah untuk Anggrahi ini.
Anggrahini sudah tiada.
Aku ikhlas menjalani kesakitanku.
Sampai nanti ajal menjemputku.
Tadinya aku sangat berharap sekali.
Bertemu dengan pendekar yang namanya Kian Santang itu.
Ada apa dengan dia, Paman?
Adalah satu-satunya orang yang mampu menghapuskan kutukan antara aku dan Anggrahini.
Tapi sekarang percuma saja.
Karena kekasihku sudah tiada.
Yang membuat aku dan Anggrahini tidak bisa saling menyentuh.
Padahal kami saling mencintai.
Kalau kami saling bersentuhan.
Jalan mana menuju Pajajaran?
sampai ketemu lagi
Ada sesuatu hal yang
Aku harus ke sana menemui seseorang. Bibi membalikan.
Kata-kataku. Di sana, Bibi. Persimpangan itu. Ambillah jalan.
Baiklah. Terima kasih, Jaya Sangara.
Malang sekali nasib mereka.
Apa aku harus menjelaskan?
Siapa diriku yang sebenarnya pada paman ini?